Sementara itu, Ketua Satuan Tugas atau Satgas Penanganan COVID-19 Doni Monardo meyakini dirinya terpapar virus COVID-19 pada saat makan bersama.
Ia mengimbau masyarakat untuk menghindari acara makan bersama untuk menekan penyebaran COVID-19.
Penularan COVID-19 menjadi atau terjadi melalui cairan droplet atau aerosol masuk lewat hidung, mulut, dan mata.
Karena itu selalu ada celah yang memungkinkan penularan apabila protokol kesehatan menjaga jarak, memakai masker, dan mencuci tangan tidak dipatuhi.
Ketua Bidang Perubahan Perilaku Satgas Penanganan COVID-19 Nasional, Soni Harmadi mengingatkan,
Di masa pandemi COVID-19 lebih baik untuk makan sendiri atau menjaga jarak saat sedang makan bersama.
Bagaimanapun, risiko penularan sangat tinggi saat masyarakat tidak menjaga jarak.
Pada saat makan lebih baik.
Atau kalaupun misalkan makan bersama, dengan jarak minimal 2 meter.
Dan ini perlu sekali menjadi perhatian semua orang.
Memang kemarin Pak Doni pada saat di Mamuju dan Majene itu kan dalam kondisi bencana.
Sehingga bisa dipahami bahwa sulit untuk menjaga jarak, juga sulit untuk berpisah dari banyak orang.
Sehingga memang risiko beliau sangat amat tinggi.